Baik, untuk mengetahui seperti apa kondisi kawasan Kampung Akuarium,
Saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Victor Pangaribuan di Kampung Akuarium Jakarta.
Ya, good morning Victor. Berdasarkan pantauan Anda dari 169 warga yang ada di sana,
Sebetulnya mereka ini memang warga yang sebelumnya tinggal di sana.
Atau justru warga baru yang akhirnya memilih untuk menetap kembali di Kampung Akuarium Jakarta?
Ya, good morning Prabu dan Daniar. Betul sekali memang ada 169 keluarga yang masih bertahan di lokasi ini.
Di Kampung Akuarium, Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara.
Yang di mana permukiman ini sudah digusur oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada tanggal 11 April 2000.
Tepat setahun lalu begitu.
Nah, kalau kita melihat kondisi yang ada saat ini, memang masih ada warga yang masih bertahan di sini.
Dan mereka adalah warga yang memang benar-benar menolak untuk

Ada tiga rusun yang sudah ditawarkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mereka tempati.
Di antaranya ada Rusun Marunda, Rusun Cipinang, dan juga Rusun Rawabebek.
Namun saya sempat mewawancarai secara singkat ada satu orang warga yang mengaku pernah untuk mencoba 2 hari saja tinggal di Rusun Marunda.
Namun merasa tidak nyaman dan juga atap rusun yang ia tempati juga bocor.
Selain itu juga dengan mini.
Fasilitas untuk bagaimana ia nanti bermata pencaharian atau mencari pekerjaan baru begitu.
Ini juga menjadi kesulitan dan menjadi alasan kenapa mereka lalu pindah ke tempat ini.
Sebenarnya warga yang saat ini ada di sini bukan warga yang memang baru kali ini saja, baru pindah beberapa waktu lalu dari rusun-rusun kembali ke sini.
Tapi setahun lalu saja sudah ada warga yang membangun rumahnya dengan bangunan semi permanen di lokasi ini.
Kalau Anda melihat, saya akan mengajak bagaimana situasinya.
Di sini ada.
Satu buah tempat tinggal.
Yang dibangun oleh warga sendiri.
Ini adalah ini rumah tinggal loh, Daniar dan juga Prabu.
Kalau Anda melihat ini ukurannya hanya 3 meter persegi saja.
Ini kalau saya melihat seperti kotak begitu bentuknya.
Anda boleh melihat bagian dalamnya seperti apa.
Di sini ada ruang tempat tidur yang digunakan oleh salah seorang warga.
Ini adalah tempat tidur yang sederhana terbuat dari papan.
Kemudian dindingnya hanya triplek saja.
Dan juga peralatan masak.
Kemudian di sinilah mereka berkegiatan sehari-hari.
Untuk tidur, makan, masak.
Saya tidak membayangkan apa yang akan terjadi apabila terjadi hujan deras di lokasi ini.
Begitu karena memang melihat dari kondisi bangunan yang sungguh tidak layak huni ini.
Memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada tahun 2016 lalu.
Memang menggusur kawasan ini.
Dikarenakan salah satu alasannya lokasi ini menjadi tempat salah satu pemicu banyaknya.
Penyakit yang berbahaya yaitu tuberkulosis atau TBC.
Yang juga banyak kerap menyerang warga di sini.
Kalau saya melihat sanitasi di sini juga seperti ini begitu.
Nah, saya ingin mengajak Anda lagi lebih dalam.
Di sini ada tiga tenda.
Ini adalah tenda darurat yang biasa digunakan oleh para pengungsi begitu.
Di sini dihuni masing-masing tenda oleh 3 keluarga saja.
Dan tiga keluarga ini tidak saling mengenal.
Keluarga kandung, adik atau kakak seperti itu.
Hanya saja beberapa fasilitas memang disediakan.
Hanya balai-balai seperti ini.
Anda dapat melihat di sini ada sekat-sekat ruang tidur yang digunakan oleh warga di sekitar sini.
Mereka juga menyimpan barang-barang rumah tangga mereka di sini secara bersamaan begitu.
Saya juga tidak membayangkan seperti apa kalau pada saat malam hari datang begitu mereka beristirahat.
Tanpa ada pintu sedikit pun di sini.
Entah mereka itu merasa bahwa ini adalah tempat tinggal yang layak atau tidak.
Tapi mereka memiliki alasan tersendiri, Prabu dan Daniar, mengapa mereka masih tetap bertahan di lokasi ini.
Rencananya memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan kembali menertibkan bangunan-bangunan semi permanen yang dibangun oleh 169 keluarga di lokasi ini.
Dan sampai saat ini sudah ada mediasi tahap ketiga yang akan dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk mencari solusi dan berdialog bersama masyarakat.
Sebenarnya apa yang mereka inginkan.
Sehingga mereka bisa dan mau direlokasi.
Sebenarnya beberapa rusun yang sudah disiapkan itu memang bisa dihuni oleh mereka.
Tapi mereka menganggap bahwa lahan yang mereka tempati dulu sejak tahun 60-an dan 50-an ini tidak sebanding dengan hanya satu petak rusun yang mereka dapatkan.
Di mana dalam satu lahan mereka bisa tinggal bersama tiga keluarga atau dua keluarga begitu.
Mereka tidak mungkin tinggal dalam satu.

bersama dengan dua keluarga atau tiga keluarga begitu

Adalah sebagian besar memang masyarakat di sini berprofesi sebagai nelayan kala itu.
Nah, ketika mereka akan direlokasi ke tiga rusun yang sudah disediakan, mereka juga berpikir lebih dalam lagi.
Apa yang bisa mereka lakukan? Apa yang mereka bisa lakukan untuk menghidupi mereka kehidupan sehari-harinya begitu?
Karena mereka juga tidak dekat dengan laut, tidak bisa melaut.

Saja mereka harus bersaing dengan warga di Jakarta yang tinggal di rusun tersebut begitu.
Nah, memang nanti pekan ini memang rencananya sudah akan direncanakan penertiban yang kedua kalinya di Kampung Akuarium Kelurahan Penjaringan Jakarta Utara ini.
Namun belum pasti waktunya kapan. Yang jelas sampai saat ini memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah menghimbau kepada Satpol PP DKI Jakarta dan juga Wali Kota Jakarta Utara untuk mempersiapkan seluruhnya.
Nah, memang sampai saat ini waktunya belum ditetapkan kapan akan ditertibkan kembali, hanya saja memang sedang dilakukan pendataan oleh pemerintah Kota Jakarta Utara.
Siapa saja yang benar-benar memiliki kartu tanda penduduk dan memang berbasis tinggal di area sini atau tidak begitu.
Nanti akan dilihat seperti apa, lalu akan dilihat juga solusinya dalam mediasi yang akan dilakukan rencananya oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang jelas, Daniar dan Prabu, warga hanya menginginkan lahan tetap diganti lahan.
Bukan lahan diganti dengan rusun. Daniar, Prabu.
Baik, Victor Pangaribuan, terima kasih atas informasi Anda ya langsung dari Kampung Penjaringan.